Uping nyampe duluan. Iping, mana nih? Ping. Anyu. Anak anu. Anyu. Bunyinya di bawah. Anyu. Hei.
Ngapain sih ah main di bawah? Ati tahu. Tapi ngapain sih? Ya kan tadi nyari Iping, kirain.
Bos Jahil dalam keadaan bahaya.
Bahaya kenapa sih?
Ah, Bos Jahil lagi menyeberang ya?
Aduh, ngapain nongkrong di situ?
Kijang satu, kijang dua kabur.
Aduh, pakai ngebrik-ngebrikan lagi.
Bos Jahil tuh nggak pakai tuntuan. Nah.
Kenapa dia bisa melihatku?
Yang di atas dong.
Ada orang aneh di dalam.
Cepat periksa, Pak.
Kami akan periksa sekarang.
Orang kerampokan kok disuruh tenang piye to?
Gua nggak bisa kejar jin jahil nih.
Gua harus pulang.
Udah banyak orang di sini.
Gua harus balik ke Bos Jun.
Kok ngeliatin Momi kayak gitu toh?
Ini beneran mobilnya Bogi ya?
Ya bener lah ini maminya Bogi.
Eh, Bogi, tahu gak?
Ternyata Selly itu.
Ini baru namanya Momi Bogi.
Soalnya bawel dan wanginya juga sama.
Kami sudah periksa ke semua tempat.
Tapi tidak ada siapa-siapa, Bu.
Kenapa bisa ada?
Satpam di rumah itu. Kalian.
Tempat yang paling aman ya cuma di pos satpam ya.
Belo, belagu banget sih lo.
Jalan aja belum lurus udah latihan begituan.
Mengal-mengol kayak bebek.
Bogi, kembaliin kacamatanya Bella.
Masa Iping sendirian?
Upin nyampe duluan.
Bunyinya di bawah.
Ngapain sih ah?
Main di bawah.
Kan tadi nyari Iping.
Mari kita kerja.
Itu.
Uping terawang dulu ya.
Ada di sekitar sini.
Lihat ke kanan.
Mundur lima langkah. Yuk.
Oke.
Empat.
Lima.
Tengok ke kanan.
Apaan?
Kok kurang?
Ci.
Yang dikali.
Perhatiin lagi dong yang jelas.
Penerawangan Ogut mah nggak salah.
Iping Silo melihatnya.
Ambil dah burung.
Iya.
iya ambil dah burung
Iping.
Ambilnya.
Mana udah dapet belum?
Makanya jadi tuyul dan semekur.
Eh, apaan tuh?
Capek nggak dapet dapet.
Cuma beda sesenti aja.
Kita. Oh iya, masa dia nggak ngeliat kita sih berdua ada di sini?
Kecil, kecil, kecil. Ngomong lagi, manusia kurang tinggi.
Itu anak manusia yang kita cari.
Itu kayaknya manusia yang kita cari tuh anak.
Emang itu dia.
Aduh, semestinya aku yang marah. Aku bos kalian. Hah? Aku suruh kejar anak manusia itu. Kenapa kalian main-main? Kita kan lagi.
Ngejar anak manusia. Anak manusia? Anak yang mana? Anak manusia yang megang teko. Ayo, kalau begitu kita kejar.